Aduh, mau pulang tapi helmnya juga belum bisa ya.
Ya lu lama sih.
Bukan salah gue, helm lo kan?
Kan gue mau bantuin buka.
Udah gue bantuin ya. Gak usah.
Udah nyerah belum?
Ngapain kayak begitu?
Gue mau naik lah.
Emangnya lu bisa sendirian ke kelas?
Eh, Pak Togar.
Tenang dulu, Pak.
Kita berdua punya alasan kok.
Tidak ada alasan.
Tidak ada sabar-sabaran.
Saya sudah mendarat dengan selamat, alhamdulillah.
Kamu turun ke sini, turun.
Tuh kan disuruh turun, ayo cepetan.
Daripada dihukum, ayo cepetan.
Apalagi cepat turun, turun.
Udah cepat kau turun.
Hati-hati nanti jatuh cinta beneran loh.
Biasanya kan jatuh cinta tuh datang dari mata turun ke hati.
Udah pandang-pandangannya.
Otak gue kenapa lemah kayak gitu ya?
Disuruh loncat ke dalam, bukan keluar.
Ya udah gak salah kan?
Pak Togar kan cuma bilang turun, loncat.
Bukan nyuruh ke dalam.
Kalian macam mana sih?
Kenapa kalian itu melanggar aturan? Hah?
Apa kalian itu nggak takut hukuman?
Yah, Pak Togar.
Kita udah terlanjur keluar nih, Pak.
Tadi harusnya Bapak bilang kita lompatnya ke dalam.
Kalau turun itu ke dalam berarti ke sekolahan.
Bukan keluar.
Macam mana sih kalian ini?
Ini kalian saya hukum.
Saya hukum berat kalian berdua.
Sebentar, tunggu situ.
Tunggu di situ.
Bukannya mau dihukum?
Telat banget sih, cepetan.
Lo mau dihukum apa?
Malah kabur lagi.
Nanti hukuman kalian akan jauh lebih berat.
Gue udah duga tau gak sih?
Gara-gara lo, gue kena sial seharian.
Gue gak mau dihukum sama Pak Togar besok.
ya udah lah

Hukuman itu bukan sesuatu hal yang buruk.
Kok. Malah itu akan menjadi kenangan manis saat kita di sekolah.
Lo tau gak sih, ngomong sama lo tuh gak ada.
Gunanya sama sekali, tau gak sih? Bikin darah tinggi terus-terusan.
Jangan, jangan, iya, jangan loncat, jangan loncat. Dua, makanya berhentiin gue. Iya, oke, Iya. Stop.
oke ya gue berhentiin
Iya, eh gue.
Apa? Gak usah bujuk gue.
Mau ngapain lo?
Enggak, gue gak mau bujuk lo atau gimana itu.
Ya itu susah kan, gue bantuin sini.
Gak usah deket-deket deh.
Modus banget lo.
Makanya lain kali beli helm yang baru kek.
Gak usah pake punya Riva.
Itu helm gua, bukan helm Riva.
Bentar bisa kan, Rifki?
Ada Oli gak sih di sini?
Ketawa gak ada yang lucu.
Yaudah gue duduk ya.
Boleh, mangga.
Iya, gue bakal kabarin.
Ngantuk lama banget nih. Aduh, mau pulang tapi helmnya juga belum bisa ya.
Ya lu lama sih.
Bukan salah gue, helm lo kan?
Loh, kan gue mau bantuin buka.
Udah gue bantuin ya.
udah nyerep belum
Nih ya, semua tuh ada tekniknya, ada caranya.
Tuh kan. Selama lu ikutin emosi lu terus, lu gak akan pernah dapetin solusinya.
Tangan lu gak usah nyentuh pipi gue.
Ya enggak, emang begini caranya.
Apaan sih ah, gak usah megang-megang, cepetan.
Bentar. Seharian ini kita udah bareng-bareng terus.
Bukan mimpi lo, itu mimpi buruk.
Oh iya, gak apa-apa. Lo mimpi buruk terus tiba-tiba gue datang jadi penolong lo.
Dah, sampai jumpa di mimpi.
Mas, kalau susah nanti aja, kan ada tukang.
Tenang aja, yang beginian urusan kecil. Sebentar lagi juga selesai.
Sini duduk dulu, Mas.
Udah mendingan duduk dulu biar aku cari obatnya.
Kecil aja nggak apa-apa. Udah.
Kamu duduk aja.
Udah, gak usah.
Sehat.
Tuh kan sampai berdarah kayak gitu.
Biasa, ini luka kecil aja, nggak apa-apa.
Iya, tapi tetap aja harus diobatin.
Kamu itu memang calon istri yang perhatian.
Aku jadi gak sabar untuk bisa segera menikah sama kamu.
Jangan-jangan itu El.
Pintunya tadi kamu tutup ya?
Lain kali jangan ya. Aku nggak mau kalau kita ada berdua di dalam sini.
Takutnya nanti bisa menjadi fitnah.
Aku yang buka ya.
Jangan, Mas, biar aku aja yang buka ya.
Bagus dong kalau gitu. Jadi aku bisa kenal sama anak kamu.
Lebih cepat keluarga kita saling kenal, itu.
oh nyaris korean ya